Saya juga pun nggak mengerti.
Kok saya berusaha banget mencari Buset.
Tapi tak ketemu.
Sini orang tuanya ada?
Tapi kok disisir?
Salah lagi ya itu diusir.
Ya, namanya juga orang kalau kenal sama uang ya lupa segalanya.
Biasanya gitu, Mister.
Uang mengalahkan segalanya.
Kayaknya lagi pada bahagia banget nih.
Kalau kakek nggak diterima sama anak cucu kakek.
Kita orang bakal terima kok.
Mau tinggal selamanya juga boleh.
Di dalam Islam.
Orang tua berada di posisi yang amat sangat mulia.
Dan di dalam Islam juga.
Kita wajib mengingatkan saudara kita yang berbuat kesalahan.
Tadi kan kita belum sempat.
salah satu orang
Sama anak cucu kakek.
Kita coba lagi besok.
Dan sementara itu.
Kakek tinggal dulu aja di pondok ya.
Kalian itu kok jadi baik sekali.
Kakek jadi terharu sama kalian.
Kakek tuh nggak mau.
Gak apa-apa, kek.
Kami semuanya ikhlas dan kami semuanya senang.
Kita nggak ngerasa direpotin.
Kita orang nggak ngerasa direpotin kok.
Kalian tahu cerita tentang Malin Kundang?
Malin Kundang itu.
Adalah anak yang durhaka.
Karena dia tidak mau mengakui orang tuanya.
Dia merasa sombong.
Dan juga dia merasa sudah kaya.
Kalau misalnya ibunya Butet.
Anaknya itu pasti nggak mau ngakuin ibunya.
Ibunya aja galak.
Nanti ceritanya dibalik.
Ibunya yang dikutuk.
Anaknya nggak dikut.
Jadikan dadar gulung kau ya.
Ini ada buktinya.
Butet galak kok.
Jadi anak tuh jangan galak-galak dong.
Tuh buktinya apa?
Jadi orang jangan terus cari masalah dong.
Wah, di sini enak banget ya.
Kalian sudah pulang.
Cantik-cantik kali kalian, bah.
Kita itu permaisuri tahu.
Kita ini tuh ratu sejagat.
Kalian itu ya.
Memang anak-anak tidak tahu diuntung.
Mentang-mentang kalian sudah kaya, kalian lupakan aku ya.
Jadi kalian tak ingat siapa aku?
Padahal aku mama kalian.
Kukutuk kalian menjadi batu.
Sebelum Mama mengutuk kita bertiga menjadi batu,
Kusihir kau.
Mereka tuh kenapa sih?
Kok bisa ya ketawa-ketawa sendiri?
Mungkin mereka itu kekurangan obat.
Obatnya udah pas tapi kadaluarsa.
Ya, gimana sih?
Orang lagi kesel.
Makanya siapa suruh kau Amalia?
Ujung-ujungnya jadi kau yang kena.
Kita keselek.
Awas ya kamu Butet.
Kukutuk kau jadi kodok.
Amalia, kau mengutuk aku?
Aku mengetuk kau duluan.
Udah selesai belum?
ustazah bisa lanjut cerita lagi
Ustazah bisa lanjut cerita lagi.
Kita semua sudah kembali dengan selamat.
Sekarang Asun sama Haikal kalian kembali ke kelas ya.
Ya Ustaz. Assalamualaikum.
Kakek juga mau ke masjid dulu.
Baik, baik, silahkan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tinggal saya ke mana ya?
Ke dapur apa ke ruang guru ya?
Ruang guru.
Apa ke dapur?
Ruang guru, dapur.
Ruang guru, dapur.
Ruang guru, dapur.
Ruang guru, dapur.
Ruang guru, dapur.
Berarti ke dapur.
Jadi gitu ceritanya positif.
Allah, Pak Ustadz, kesian amat ya itu kakek. Saya nggak tega banget dengerinnya.
Semoga Allah memberikan perlindungan.
Pun nggak mengerti. Kok saya berusaha banget mencari ibu saya tapi tak ketemu. Sini orang tuanya ada.
Tapi kok disisir? Hah? Ulala. Diusir, Mister. Salah lagi ya itu diusir. Ya, namanya juga orang kalau kenal.
Sama uang ya lupa segalanya biasanya gitu, Mister. Uang mengalahkan segalanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kayaknya lagi pada bahagia banget nih. Emang lagi ada berita apa? Ya Ustadz, ini bukan lagi bahagia.
Pak Ustadz. Ini tuh lagi sedih dengerin cerita Ustadz Musa tentang kakek itu. Gembira. Oh ya, Ustadz Musa.
Emang kakek Arief gimana kabarnya? Ya Ustadz, tadi sih saya udah ke rumahnya. Cuman ya gitu.
Anaknya nggak ada, cucunya nggak ada, yang ada tuh ya satpamnya. Tapi.
Anehnya tuh satpam itu nggak mempersilahkan kakek Arief untuk masuk gitu. Ya akhirnya ya kita.
Pulang lagi deh gitu. Jadi kakek Arif itu seolah-olah nggak dianggap aja sebetulnya.
Gitu, saya sedihnya di situ. Astagfirullahalazim ya Allah. Ah, yaudah gini aja Ustadz Musa, tawarin sama.
Kakek Arief bilang sama dia kalau memang dia mau tinggal di pondok pesantren Kunanta nggak.
Apa selama dia mau nggak apa-apa kok. Tadi juga saya sudah sampaikan seperti itu pas lagi di jalan.
Ya, sudah saya sampaikan, Ustaz. Kenapa? Kenapa? Positi, Positi sabar Positi, ya Allah. Teh saya lagi sedang enak-enaknya ngapa habis, siapa yang minum ini, Pak Ustaz?
Ulala. Ustadz Musa kebiasaan nih. Ustadz Ridwan, ya Allah, saya nggak nyangka sama sekali, saya nggak nyangka.
Pantes tadi Ustadz bilang kok lagi pada gembira, tahu-taunya Ustadz gembira duluan. Nyeruput tehnya positif.
Di belakang. Loh, enggak. Apaan? Dari tadi kita ngobrol sebelum Ustadz Ridwan datang, tehnya itu tinggal setengah. Ustadz datang.
Raib tuh teh, ke mana lagi kalau nggak diregot? Ya kan saya baru datang, Ustaz. Tadi awal minum. Tadi kan teh saya segini.
Enak saya minum lagi. Lah, itu berarti ada positif. Ya Allah.
Buka sendalnya kayak. Ya, jadi begitulah aja, Ikal.
Cucu kakek itu orangnya pintar.
Pinter ya, betul tuh. Bukan, Bukan sekolah mahalnya, tetapi karena niat dan usahanya. Hah? Cucu kakek emang hebat.
Kakek mau ke kamar mandi dulu ya.
Kakek bisa sendiri.
Nggak usah ya.